Lebih baik kau mati.
Aku pasti mendapatkan kepercayaan.
Lebih dari Kediri.
Kalian ikut aku sekarang.
Ada tugas besar.
Yang menanti kalian.
Apa benar Arya Dwi Pangga dan Ratih?
Berbuat tidak senonoh di Candi Walandit.
Maaf, Paman.
Aku tidak tahu.
Benar, kamu tidak.
Atau.
Kau pura-pura tidak tahu.
Aku akan tanya pada Narirati sendiri.
Kalau sampai Paman Wuru marah pada Ratih.
Ratih bisa celaka.
Aku harus mencegahnya.
Tunggu, Kamandanu.
Nari Rati memintamu.
Temuin dia di Padang Ilalang.
Baru saja aku bertemu dengan Ratih.
Rumahnya. Tidak mungkin dia berada.
Di Padang Ilalang. Maaf, Komandan.
Nari Rati tadi di sini.
Di saat kau sedang bertarung melawan Dangdi.
Dia tampak sedih dan menangis.
Mendengarkan perkataan Dangdi.
Yang menyebutnya perempuan murahan, perempuan sok suci.
Namun bejat kelakuannya.
Dengan menodai kesucian Candi Walandit.
Kasian sekali Ratih.
Aku akan ke sana sekarang.
Kenapa Romo berteriak-teriak seperti ini?
Yang sudah kamu lakukan dengan Arya Dipangga.
Kamandanu.
kamu lihat itu
Ah!
Kamu lihat itu.
Kenapa Romo berteriak-teriak seperti ini?
Yang sudah kamu lakukan.
Dengan Arya Dipangga.
Katakan. Jadi.
Untung. Kurang.
Apa Romo membesarkan kamu?
Kenapa kamu permalukan Romo?
Telah membesarkanmu seperti ini.
Lebih baik kau mati.
Bunuh saja aku, Romo.
Bunuh saja aku.
Lebih baik aku mati.
Daripada aku harus hidup menderita seperti ini.
Robo.
Tidak akan tega membunuh.
Aku akan sangat senang jika Romo membunuhku. Kang, jadi Kakang Kamandanu mengajakku.
Untuk bertemu di bukit. Benar.
Kakang, apakah Kakang tahu mungkin ada hal penting apa yang hendak disampaikan oleh Kakang Kamandanu kepadaku?
Saya tidak tahu.
Dan menyampaikan pesan, kamu sekarang ke sana juga.
Jadi tunggu apa lagi? Jangan biarkan Kamandanu menunggu.
Ini adalah jalan keluar desa Tanggur.
Sebaiknya aku menunggu di sini untuk berjaga-jaga.
Kalau saja Ranubaya bisa meloloskan diri dari perkampungan.
Nyai Dewi, kami telah berhasil menemukan Empu Randubaya.
Tetapi dia berhasil kabur.
Di mana kau melihatnya?
Ke arah sana, Nyai.
Romo akan membunuhmu.
Bunuh kakakku, Roma.
Jangan di sini, Julung.
Masuklah ke rumah.

bunuh aku juga romo
Lakukan ini, Julung.
Cepat kalian pergi dari hadapan Romo sekarang juga.
Pergi!